Tapi ini ada yang menarik juga nih di Instagramnya Mas Rian Ernest ngomongin soal gaji anggota DPRD.
Gaji anggota DPRD itu 90 juta lebih.
Harusnya udah lebih dari cukup, nggak harus nyari usaha tempat lain dan fokus aja untuk layanan masyarakat.
Korek. Itu buat DPRD DKI ya? Ya, segitu.
Tunjangan rumah lah, tunjangan komunikasi, tunjangan apa, all in all take home pay segitu.
Bahkan lebih, I think 90 lebih dikit.
Lo udah nggak usah mikir usaha sampingan kan.
Fokus aja lu turun ke wilayah, fokus aja tindak lanjutin aduannya ke dinas, ke
Bahkan kalau turun wilayah kan dapat dana reses gitu-gitu kan.
Ya, tapi reses bukan buat lo pribadi, emang harus lo gelontorin buat masyarakat. Buat masyarakat.
Jadi kalau lo jadi anggota, makanya ini menarik, ini juga buat discourse kita ya, Ji.
Lo terpilih nih Oji jadi anggota dewan.
Reses Sosperda lo rajin, turun masyarakat rajin.
Tiba-tiba kampanye 70 hari menjelang pemilu.
Minimal lo kalah saing dalam soal respon.
Ada warga yang melihat Oji bagus, antusias melayani warga, proaktif, reachable.
Tapi ada orang yang datang mungkin lebih fresh, mobilnya lebih keren, lebih shining gitu.
Tergantung bawaannya dia nggak sih?
Ya ada beberapa teman gue yang kerjanya baik, gue tahu betul, kalah.
Nih ya, kita ngomong faktanya sekarang banyak banget yang berguguran nih.
Menurut lo apa penyebabnya?
Beda konteks, beda area dan.
Yang populer itu kan gue nggak tahu dailynya seperti apa.
Sekarang penerimaan politik uang lebih tinggi.
Jadi pertanyaannya menganggap politik uang wajar atau tidak gitu ya.
Dibanding 5 tahun lalu, tahun ini ada peningkatan.
Apa iya incumbent nggak sekuat itu?
Lo kerja nggak pakai amplop.
Di hari-hari terakhir ada orang datang, anak baru.
Dan kita itu kan kreatif ya.
Bisa aja kan orang telan duitnya doang tapi nggak milih.
Jadi itu permasalahan yang perlu dicari solusi juga sih menurut gue.